Dari Jalan Tol Jakarta Cikampek, sebelum melanjutkan perjalanan ke jalur Pantura, saya bersama dengan
Tim Liputan CNN Indonesia sepakat nih buat mampir ke kota Purwakarta karena udah mulai masuk sore.
Hari dan deket banget nih sama waktu berbuka puasa. Jadi kita akan mencari kuliner yang ada di
Purwakarta. Purwakarta terkenal dengan sate maranggi yang khas. Nah, kita akan menuju ke
Tempat penjualan sate Maranggi langsung dari tempat Maranggi berasal, yaitu di Kampung Pleret,
Purwakarta. Kita menuju ke sana. Saya dan tim liputan CNN Indonesia memilih menggunakan rute
Dalam kota Purwakarta setelah keluar dari tol Jakarta Cikampek di gerbang tol Cikampek.
Setelah menempuh waktu sekitar 30 menit dari exit tol, tibalah saya di Kampung Sate Maranggi,
Pleret, Purwakarta. Sekarang saya sudah sampai di Kecamatan Pleret, Kabupaten Purwakarta. Seperti
Tadi saya bilang di awal kalau saya lagi mau nyari makanan khas Purwakarta yang namanya
nah di sini nih di kampung pleret inilah tempatnya yang paling terkenal di purwakarta dan di sini nih di

Nama sate Maranggi memang dikenal menjadi kuliner.
Khas sejumlah daerah di Jawa Barat seperti Purwakarta dan juga Cianjur. Hal ini terjadi
Karena kedua kabupaten ini saling berdekatan dan berbatasan secara langsung. Namun para penjual sate
Maranggi di Kampung Maranggi menyebutkan, sate Maranggi dikenal di kawasan Purwakarta sejak
Tahun 1960-an, tepatnya di Kecamatan Pleret. Sate Maranggi memiliki kekhasan.
Dari segi tekstur daging yang empuk dan lemak daging sapi yang juicy, yang semuanya.
Dihasilkan dari marinasi bumbu yang dilakukan sebelum dibakar. Daging yang digunakan adalah
Daging sapi, di mana pada masa lampau sate maranggi menggunakan daging kerbau sebagai bahannya.
Setelah dibakar, sate maranggi tradisional langsung disajikan ke hadapan konsumen dengan konsep.
Prasmanan. Selanjutnya, sate bisa dilumuri dengan sambal kecap yang khas dengan campuran gula aren.
Tomat, bawang merah, dan bawang putih. Tak lupa juga topping acar yang dipercaya bisa menjaga.
Kadar kolesterol dalam darah serta mencegah tekanan darah tinggi. Kayak dagingnya lebih.
Enak aja dibanding kalau yang lain itu kan kadang-kadang suka agak keras atau gimana.
Di sini empuk. Ya sering, iya soalnya kan tempatnya enak gitu, makanannya juga lumayan enak, murah.